Si Kemet jangan dilayani. Bilang aja pulsanya habis.
Ari emak jangan gitu atuh. Ada yang mau beli teh, kok nggak dilayanin?
Dari dulu si Kemet teh ngejar-ngejar emak.
Deh, pulsa yang 10 ribuan deh.
Iya. Nomor yang biasa ya, Pak Kemet?
Saya mah kan nggak punya nomor yang luar.
Majikannya nggak naikin gajinya, udah ngancam mau pindah kerja.
Makanya gajinya si EMT naik terus tiap bulan.
Istri kamu mah hebat, Ceng. Rezekinya bagus.
Iya dong. Siapa dulu lakinya?
Batunya hilang, gajahnya datang. Kum, ari si Esi itu gimana kabarnya kok? Nggak ada peningkatan, biasa-biasa aja nya. Terikat kontrak. Ada gajah di balik batu, batunya hilang, gajahnya datang.
Oh, ya susah kalau udah terikat kontrak mah.
Terima nasib, sabar aja.
Kamu ngomong sama orang biro, minta dipindahin istri kamu biar ke Dubai.
Biar dekat sama istri saya tercinta.
Itu mah jauh, Ceng. Seperti Jakarta ke Kuala Lumpur.
Kalau saya mah terserah si Esi sama Biro. Yang penting dia sehat. Alhamdulillah.
Kang Aceng. Kang Akum. Naon? Naon, oi? Kang Dadang beli HP baru eh.
Palingan ge HP Cina. HP-nya.
Gambar jeruk digigit atuh, Kang.
Palingan ge HP second, Kum. Second juga masih
Bisa kebeli motor second, Kang?
Gambarnya saja yang jeruk digigit.
Tapi dalamannya abal-abal.
Ceu Iko memang kerja di keluarga kerajaannya, Kang?
Kok langsung jalan gak dadah dulu sama papa?
Masa tangan kiri?
Itu baru namanya anak papa yang cantik.
Dadah lagi dong.
Tiap hari masaknya kangkung.
Ngantuk atuh, Neng, kalau akang ngojeknya.
Tiap hari makan kangkung mah.
Masa tiap hari uang belanjanya 10.000, Kang?
Ya Neng juga bingung atuh ngaturnya.
Emangnya Neng teh pernah komplain kayak gini?
Boro-boro Neng punya perhiasan tuh kayak si Debbie.
Cincin kawin aja udah 6 bulan kagak ada yang nggak ketebus-tebus.
Ya tuh kalau kangkung mah nggak usah beli.
Tinggal minta ke balongnya Pak Kemet.
Ya malu atuh Kang, masa mintanya tiap hari.
Sama kayak Neng malu gak punya perhiasan.
Akang teh juga harusnya malu, Kang.
Udah, Neng, ah.
Akang teh mau ke mana? Neng kan belum selesai atuh Kang ngomongnya.
Tapi Akang udah selesai dengerinnya.
Bapak-bapak.
Udah tua masih genit.
Saya teh mau beli pulsa, Eros.
Beli pulsa, beli pulsa.
Gak usah ikut-ikut anak muda.
Naksir sama perempuan lewat HP.
Eh, Kemet, saya tuh udah tahu semua kartu kamu.

Này.
Si Kemet jangan dilayani.
Ari emak jangan gitu atuh.
Ada yang mau beli teh, kok nggak dilayanin?
Dari dulu si Kemet teh ngejar-ngejar emak.
Udah.
dari dulu si kemet teh ngejar ngejar emak

Iya.
Nomor yang biasa ya, Pak Kemet?
Saya mah kan nggak punya nomor yang luar biasa.
Tunggu sebentar atuh ya, diisiin dulu.
Eh, belum pulang juga.
Beli pulsa 10.000 aja, pakai ngobrol.
Hati-hati.
Tuh.
dek masuk dulu kemet
mau dimasuk apa dede
Di.
Pinginnya sih dipepes atuh Kang.
Tapi pedanya kecil-kecil, eh.
Kecil tapi mantep, Kang Idoi.
Ini sayurnya nggak ada yang segeran, mah.
Subuh mah masih segar sebelum kena matahari.
Maklum pemanasan global.
Itu tomatnya juga kecil-kecil.
Kemarau, kurang air.
Seperti anak, kurus kalau kurang gizi.
Itu telurnya sabaraha?
Meni naik terus.
Atuh buat Kang Acum mah 10.000 wae.
Kemarin masih 18.000.
Atau yang kemarin mah dari telur ayam yang lain, Kang.
Masih remaja dan montok.
Ya udah setengah kilo kan. Ya.
Yang kecil-kecil, Mang, biar banyak.
Tolong kirim nomor kalian ke HP saya ya.
Ini teh handphone baru.
Kan belum ada nomor kalian, bagaimana sih?
Jangan lupa ya.
Dipegang-pegang juga nggak tambah besar.
Innalillahi wa inna ilaihi roji'un.
Ikonya si Dadang.
Kamu jangan sembarangan ya, Ceng.
Dadang barusan saja lewat.
Dia tenang-tenang saja.
Saya dapat informasinya dari orang biro.
Si Iko meninggal di Timur Tengah.
Mungkin si Dadangnya aja yang nggak denger.
Kalau dapat berita seperti itu,
Orang bironya pasti langsung memberikan kabar sama Kang Dadang.
Biasanya sih seperti itu, Ceng.
Aduh, doi, Kum.
Mungkin orang bironya sebel sama si Dadang.
Makanya malas menyampaikan langsung.
Emangnya meninggalnya kenapa, Kang?
Jatuh dari lantai 2 rumah majikannya, cenah.
Nggak mungkin.
Iya atuh Kang.
Harus ikohnya Dadang.